Ya, beberapa pengungsi etnis Rohingya asal Myanmar bersama sejumlah aktivis solidaritas etnis Rohingya berunjuk rasa di Medan, Sumatera Utara, Rabu kemarin.
Mereka meminta pemerintah Indonesia dan Persatuan Bangsa-Bangsa menolong keluarga mereka dari kejahatan kemanusiaan pemerintah Myanmar.
Beberapa pengungsi Rohingya asal Myanmar yang berada di Kota Medan mendatangi kantor DPRD Sumatera Utara Rabu siang.
Bersama sejumlah aktivis solidaritas untuk etnis Rohingya, mereka meminta DPRD Sumatera Utara meneruskan aspirasi mereka kepada pemerintah Indonesia.
Persatuan Bangsa-Bangsa dan Lembaga PBB yang menangani pengungsi atau UNHCR.
Mereka meminta pemerintah Indonesia menyampaikan peringatan atau teguran keras kepada pemerintah Myanmar atas kejahatan kemanusiaan yang dilakukan terhadap etnis Rohingya di sana.
Jadi terhadap pelakunya itu seharusnya bisa ditangkap, diadili di Mahkamah Internasional.
Jadi kita di sini aksi peduli Rohingya, kita menyampaikan kepada melalui aksi ini.
Supaya pemerintah Republik Indonesia mendesak menyampaikan keberatan kepada Myanmar agar menghentikan kejahatan kemanusiaan tersebut.
Kita juga minta kepada sampaikan melalui aksi ini agar PBB melakukan tindakan menghentikan segala macam bentuk kejahatan kemanusiaan ini.
Para pengungsi Rohingya ini mengaku sangat khawatir dengan nasib kerabat mereka.
Informasi dari sejumlah kerabat mereka di daerah Maungdaw, Myanmar, sejak 25 Agustus lalu kekerasan terhadap etnis Rohingya di daerah tersebut semakin meningkat.
Kami di sini bukan mau ganggu Indonesia, bukan mau demo supaya rusuhan gitu.
Enggak, di sini cuma datang untuk menyampaikan yang terjadi di Myanmar saat sekarang.
Waktu mulai tanggal 25 Agustus sampai sekarang dalam 3 hari ini.
Bunuh, bakar, sampai dibom, ditembak, sampai sekarang masih lanjut juga.
Para pengunjuk rasa diterima oleh sejumlah anggota DPRD Sumatera Utara.
Anggota Dewan berjanji meneruskan permintaan pengunjuk rasa secara resmi ke Kementerian Dalam Negeri dan Kementerian Luar Negeri Indonesia.
Yan Prabudi, Medan.
Ya, dan saat ini kita telah terhubung lewat sambungan telepon dengan Duta Besar Indonesia.
Untuk Myanmar, Ito Sumardi.
Selamat pagi menjelang siang, Pak Ito.
Terkait dengan konflik dengan kelompok Rohingya di sana.
Apakah ada update terbaru, Pak, mengenai konflik dan juga status dari warga Rohingya saat ini?
Baik, terima kasih. Selamat siang.
Saya ingin menyampaikan dulu bahwa kehadiran saya di sini mewakili negara.
Tentunya mengikuti dengan cermat detik demi detik, menit demi menit.
Semua perkembangan yang terjadi.
Di Rakhine Utara.
Sehingga saya juga ingin meluruskan berita-berita yang menurut saya sangat tidak benar.
Bahwa kejadian yang sebenarnya adalah dipicu pada saat tanggal 29.
Penyerangan 30 pos polisi ya, dan satu markas tentara.
Kemudian itu mengakibatkan terjadinya korban di pihak kepolisian.
Yaitu 10 orang, eh 12, sorry.
Dengan tentara satu.
Kemudian itulah yang dikatakan Black Friday, hari Jumat diserahkan.
Kemudian setelah berkembang permasalahan konflik semakin meluas.
Kami 2 hari yang lalu dikumpulkan oleh pejabat otoritas keamanan di Myanmar.
Dan seluruh duta besar yang ada di Myanmar hadir.
Dan foto-foto yang bisa menceritakan apa yang sebenarnya terjadi. Ya.
Karena di sana dan itu sudah saya juga punya video dan foto-fotonya.
Di mana ada dua hal yang mungkin harus kita lihat.
Apa yang sebenarnya terjadi di lapangan.
Dan apa yang beredar di media saat ini.
Yang terjadi di lapangan saat ini adalah kelompok Harsa.
Dipimpin oleh Abu Amar atau Ataullah. Ya.
Itu juga yang terlibat penyerangan pada saat tanggal 9 September tahun lalu.
Itu mereka memang sudah mempunyai kekuatan yang cukup kuat ya.
Nanti bisa videonya akan saya berikan yang dirilis oleh mereka sendiri ya.
Di mana dalam video itu juga anak-anak kecil dari etnis Rohingya ini sudah terlibat.
Memegang senjata tajam dan lain sebagainya yang ikut menyerang.
Otomatis kalau kita melihat kejadian tersebut.
Tentunya kita juga harus fair ya, objektif.
Ada akibat tentunya kan ada sebabnya.
Kita harus melihat sebabnya, jangan melihat langsung akibat.
Saat ini yang terjadi perkembangan di sana adalah.
Eksodus luar biasa dari dua kelompok.
Yaitu kelompok etnis Rohingya yang di mana kelompok ARSA ini.
R1 ditetapkan sebagai kelompok teroris ya.
Yang mereka melakukan tindakan-tindakan memang di luar kemanusiaan juga.
Karena mereka memenggal kepala, ya, karena mereka rata-rata menggunakan senjata tajam.
Kemudian juga reaksi yang dilakukan oleh militer Myanmar terhadap mereka.
Kemudian dalam pengungsian itu, pengungsian dari semua penduduk warga negara Myanmar.
Baik dari Islam, Muslim, kemudian Buddha, Hindu, dan juga Kristen, itu besar-besaran.
Dari kampung sekitar Yetidong ya, yang sekarang menjadi konflik.
Daerah konflik area atau daerah merahnya.
Di sana bukan di Maungdaw ya, di Buthidaung.
Nah, kemudian ini bergerak sekarang ke daerah Butidong dan Mangdao.
Tapi lokasi utamanya adalah di daerah Yetidong.
Di sana kita bisa melihat bahwa banyak sekali kampung-kampung yang sudah dalam keadaan baik ya.
Itu karena punya penduduk asli Myanmar.
Yang dari beberapa etnis itu kemudian mereka dibakar dan dijarah.
Terjebak di tengah jalan, kemudian dia masuk ke dalam satu rumah berlindung. Ternyata.
Memojokkan pihak siapa pun juga dalam hal ini karena tentunya pemerintah Indonesia. Oke, ya udah nggak apa-apa, itu aja.
Ya Pak Ito, saya ingin mengklarifikasi sedikit sebenarnya status kewarganegaraan dari etnis Rohingya di Myanmar itu apa sebetulnya?
Apakah mereka memang warga negara Myanmar atau bukan?
Bukan, belum, belum. Mereka masih stateless.
Bagaimana dengan tanggapan PBB yang meminta agar pemerintah Myanmar untuk melakukan evakuasi masyarakat sipil di sana tanpa diskriminasi begitu, Pak?
Apakah sudah dijalankan oleh pemerintah?
Ini dilakukan, saat ini sudah dilakukan oleh mereka dan ada video-video kemarin yang disampaikan oleh otoritas pemerintah Myanmar.
Kita bisa melihat semua duta besar yang hadir kemarin.
Pak Ito Sumardi, terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia After 10.
Dan selanjutnya Presiden Joko Widodo menyetujui langkah pemerintah Indonesia untuk ikut berperan dalam mendamaikan suasana di Rakhine, Myanmar Utara.
Ya, hal ini disampaikan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi usai bertemu Presiden di Istana Kepresidenan Jakarta Rabu kemarin.
Presiden sangat setuju dan kita akan meneruskan pendekatan konstruktif kita kepada Myanmar.
Yang pertama, yang paling utama adalah bagaimana pemerintah Myanmar dapat mengembalikan situasi keamanan di Rakhine State.
Terus kemudian semua kekerasan harus dihentikan.
Karena sekali lagi yang akan menjadi korban adalah warga sipil.
Jadi aspek humanitarian ini juga perlu terus dikemukakan atau diutamakan.
Terus yang ketiga, Indonesia.
Tetap akan membantu dari aspek kemanusiaan.